Belum sah rasanya ke Mamuju kalau belum mencoba panganan khas yang satu ini.
Gogos kambu ataupun beras ketan yang berisi ikan.
Pas banget karena kita ke sini nih baru aja dibakar.
Jadi pasti enak banget, anget-anget.
Pak, mau pesan satu ya, Pak?
Ada yang bilang tak ada orang Sulawesi yang tak tahu apa itu gogos.
Yup, beras ketan yang dibungkus dengan daun pisang ini dulunya selalu disajikan sebagai pelengkap dari sesajian.
Di setiap acara adat seperti pernikahan maupun upacara adat lainnya.
Namun, kini gogo sudah menjadi panganan yang mudah dijumpai di mana saja dan kapan saja.
Di Mamuju dan di beberapa daerah Sulawesi lainnya.
Ternyata pembuatan gogos tidaklah sulit.
Beras ketan yang sudah dimasak kemudian digulung.
Lalu dibelah menjadi dua bagian.
Dan diisi dengan ikan yang dicampur kelapa sangrai dan bumbu.
Kalau sudah ada isiannya seperti ini,
Barulah gogos disebut dengan istilah gogos kambu.
Atau gogos yang diisi.
Setelah dibungkus daun pisang, gogo sekambu kemudian dibakar.
Isiannya itu pakai ikan lajang, layang.
Tapi itu yang saya pakai karena dia isinya dia itu putih.
Warung Gogos Kambu di Jalan Dr. Samratulangi, Kota Mamuju ini adalah salah satu penjajah gogos.
Yang paling ramai dikunjungi.
Tak hanya di waktu sarapan saja.
Gogo Simamuju juga biasa dikonsumsi pada malam hari.
Dia punya beras ketan ini memang masaknya memang sudah seperti profesional lah.
Sudah profesional dalam hal ini.
Rasa ikannya dicampur dengan bumbu-bumbu yang memang penyedap rasa yang memang sudah sangat pas.
Satu porsi biasanya akan berisi 3 gogos kambu.
Lengkap dengan sambal merah khas Sulawesi sebagai pendampingnya.
Dibanderol Rp10.000 per porsi, panganan ini dijamin mengenyangkan perut Anda.
Biarpun sekilas kelihatannya mirip sama lemper, tapi ternyata setelah mencobanya sendiri nih rasanya beda.
Karena yang satu ini gogos kambu memang bukan dikukus melainkan dibakar.
Dan dibakarnya juga menggunakan sabut kelapa.
Jadi rasanya ini otentik banget.
Dan ikan layang isian di beras ketan ini memang
dan ikan layang isian di beras ketan ini memang sangat menarik

Apalagi kalau ditambah, dicocol sama sambal yang satu ini.
Dan minumnya nggak lengkap kalau nggak pakai saraba.
Saraba ini dibuat dari jahe, kemudian gula merah, dan juga

Oh iya, selain dimakan langsung, gogos kambu juga bisa dijadikan oleh-oleh dan tahan sampai 5 hari.
Jika disimpan di
Lemari pendingin.
Putri, Muhammad.
Iqbal, Mamuju, Sulawesi Barat.